Sudah 7 tahun Ade Fauzi menetap di rumah susun sederhana sewa Rusunawa Jatinegara Barat.
Ayah satu anak ini merupakan warga yang direlokasi imbas dari proyek normalisasi Kali Ciliwung.
Kampung Pulo, Jakarta Timur pada masa pemerintahan Gubernur Basuki Cahayapurnama 2014 lalu.
Ade mengakui tinggal di Rusunawa ada plus dan minusnya.
Yang jeleknya mungkin karena kita kan di warga urusan kan sewa ya, bukan milik sendiri mungkin.
Kalau misalkan pindah ke sini kan ada biaya sewa juga, ada biaya air juga kan.
Biasanya kan kalau di pulau kita pakai air tanah segala macam, kalau di sini kan udah pakai air pump. Kayak.
Rusunawa Jatinegara Barat terdiri dari dua tower dengan 518 unit dan kini telah dihuni lebih dari 2.000 jiwa.
Yang 90%-nya adalah warga relokasi dari Kampung Pulo.
Di sini penghuni harus membayar uang sewa
Rupiah per bulan di luar listrik dan subsidi air.
Dan persoalan inilah yang tengah dihadapi pengelola saat ini.
Mengacu pada peraturan Gubernur DKI, seharusnya penghuni yang menunggak sewa dikenakan denda setiap bulannya sebesar 2% dari biaya sewa.
Hingga ancaman penjara atau denda 150 juta rupiah jika tetap mangkir.
Namun sanksi ini nyatanya tidak bisa diterapkan.
Kendala kami adalah saat ini tunggakan.
Khusus di Rusun Jatinegara Barat itu kurang lebih sejumlah 3,4 miliar.
Ditambah lagi dengan kondisi pandemi.
Ada juga yang sebenarnya mampu dia untuk membayar sewa, punya kemampuan, tetapi dia tidak mau.
Meski ada masalah tunggakan, Pemprov DKI terus membangun rusunawa di Jakarta.
Demi bisa memenuhi kebutuhan tempat tinggal bagi warganya.
Salah satu upaya untuk menyelesaikan permasalahan hunian di DKI Jakarta.
Ini memang ada beberapa perlakuan.
Yang pertama, kita menyediakan rusunawa sewa, rumah susun sederhana sewa.
Yang memang ini didedikasikan untuk warga DKI Jakarta.
yang belum memiliki akses untuk bisa memiliki rumah susun milik.
Saat ini DKI Jakarta memiliki 38 rumah susun.
Dengan kapasitas unit huniannya sebesar 21.078 unit.
Saat ini ada 10 rusunawa yang tengah dibangun.
Tiga di antaranya revitalisasi rumah susun lama dan 7 rusunawa baru.
Selain Rusunawa, pemerintah Pemprov DKI Jakarta juga mulai memasarkan Rusunami.
Di Bandar Kemayoran dan Cengkareng.
Mardika Utama, Daud Thompson, Jakarta.